Dalam tiga episode Asian Games terakhir, lagi-lagi perjuangan tim nasional sepak bola Indonesia harus terhenti di babak 16 besar.
Tentunya banyak catatan dan dari penampilan timnas kita, terutama di gelaran Asian Games pada tahun ini setelah gagal memenuhi target.
Kita akan bahas bersama Ketua Badan Tim Nasional Indonesia Sumarji langsung dari Tiongkok.
Selamat sore Pak Sumarji.
Selamat sore, Assalamualaikum.
Waalaikumsalam. Pak Sumarji, jadi kita harus mengevaluasi apa yang terjadi kemarin.
Kenapa kita akhirnya harus terhenti di babak 16 besar, kemudian termasuk kartu merah yang didapat oleh Hugo Samir yang
Yang memaksa Indonesia akhirnya harus terhenti dan bermain dengan 10 pemain saja.
Ya, silakan Pak Sumarji, evaluasinya apa?
Ya, ya baik.
Jadi untuk kita tidak bisa lanjut ke delapan besar, tentu ini menjadi catatan buat BTN, buat Timnas, Badan Timnas.
Di 16 besar kami sudah, terutama yang harus saya sampaikan adalah bagaimana anak-anak sudah berjuang untuk bisa lolos sebenarnya.
Tentu dari catatan 16 besar ini nantinya yang akan kita pakai untuk evaluasi ke depan seperti apa agar supaya hasilnya pada turnamen-turnamen yang akan datang itu akan bisa mendapatkan hasil lebih baik.
Yang pertama berkaitan dengan catatan, tentu yang menjadi catatan buat BTN sendiri adalah berkaitan dengan pemain yang ada.
Pemain yang kita panggil 20.
Kemarin kita pertama di babak penyisiannya, di kualifikasinya kita hanya bisa 20 pemain.
Selanjutnya nyusul Ramadhan Sananta jadi 21.
Artinya masih juga belum bisa memenuhi apa yang menjadi keinginan atau apa yang menjadi target yang ada di BTN sendiri.
Sebenarnya kami mengupayakan agar supaya bagaimana anak-anak bisa lolos ke delapan besar.
Tetapi karena memang kondisi dengan kondisi yang ada, perjuangan anak-anak juga sudah maksimal, hasilnya belum bisa memberikan yang terbaik.
Ya, tentu ini akan menjadi catatan lah ke depan.

Yang kedua yang menjadi catatan berkaitan dengan adanya kartu merah.

dilakukan oleh si Hugo Samir, tentu ini juga menjadi perhatian khusus.
Karena apa? Kita tahu bahwa Hugo kan memang masih usianya masih muda, baru mau menginjak 18 tahun tentu.
Anak yang masih sangat muda perlu harus kita bina, kita berikan motivasi, kita berikan.
Mental yang cukup baik sehingga ke depan saya yakin ini menjadi catatan dan menjadi evaluasi agar.
Supaya Hugo akan lebih baik lagi. Dan memang Hugo kan memang ikut saya sudah lama, pertama dulu dari
Bhayangkara FC sebelum pindah ke beberapa klub. Saya dan anak ini kan memang sebenarnya satu punya.
Skill yang cukup bagus, punya kecepatan cukup bagus, dan punya insting ngambil keputusan cepat.
Hanya memang kelemahannya memang satu, masih temperamen apalagi dalam tekanan, sehingga ini.
Yang perlu ke depan untuk Hugo harus betul-betul kita berikan treatment yang tepat sesuai dengan.
Apa yang selama ini jadi kelemahannya dia. Saya yakin ke depan Hugo ini akan jadi anak.
Yang baik akan jadi pemain yang baik dan akan jadi pemain.
Bintang yang betul-betul bagus kalau penanganannya tepat gitu. Tidak salah.
Orang. Kalau sampai salah, tentu juga akan berdampak tidak baik terhadap si Hugo sendiri. Saya kira itu.
Baik, apakah penanganan yang selama ini dilakukan atau diberikan itu sudah tepat atau belum? Karena
Terkait dengan hal ini banyak yang menyoroti bagaimana kondisi mentalitas dari pemain timnas.
Indonesia kita, khususnya para pemain muda, apakah mereka sebenarnya siap atau tidak?
Ketika mereka berlaga di lapangan. Alih-alih kita hanya fokus pada teknis saja, tapi mentalitas.
Pun itu perlu dibangun. Nah, bagaimana ini kemudian juga bisa menjadi catatan penting, Pak Sumardji?
Ya, jadi begini, Pak. Memang dari sisi mental itu bagian daripada tugas saya. Tugas saya dari dulu.
Di timnas memang selalu mengedepankan mental. Dan saya sebelumnya juga minta maaf, di Asian Games ini saya kebetulan juga.

Sehingga saya tidak bisa benar-benar melekat ke anak-anak.
Sehingga ini jadi catatan tersendiri juga buat pribadi saya.
Rupanya memang kaitannya dengan mental itu penting.
Pendampingan itu penting.
Karena kalau yang sebelum-sebelumnya.
Saya juga selalu libatkan psikolog untuk bersama-sama dengan saya, dengan tim.
Lebih intens lagi.
Terutama kita mengidentifikasi siapa pemain-pemain yang memang secara mental.
Itu memang butuh pendampingan gitu.
Artinya pendampingan itu butuh kita teriaki ketika kita di ban.
Kamu sabar dan lain sebagainya.
Terus di hotel sebelum pertandingan dan jam-jam dia berlatih bersama.
Selalu kita ajak ngobrol supaya dia lebih sabar, lebih tenang, dan lain sebagainya.
Ini memang kemarin tidak terjadi karena itu tadi.
Memang itu tugas saya sebenarnya.
Dikarenakan ada tugas kedinasan.
Sehingga saya juga harus bisa membagi.
Dan kita tahu bahwa memang dari sisi mental ini penting gitu.
Sisi mental itu penting.
Dan ini jadi catatan tersendiri buat saya secara pribadi.
Dan juga buat tim, khususnya tim psikolog yang memang selalu kita ajak, seperti itu.
Tapi kalau Anda melihat dan mengamati.
Apakah sebenarnya para pemain kita secara mentalitas sudah cukup kuat?
Untuk berlaga di lapangan, untuk menghadapi kenyataan.
Kemudian banyak mungkin intrik-intrik, ancaman, bukan ancaman.
Prediksi terhadap konflik yang terjadi. Tekanan.
Tekanan itu tadi.
Anda melihat sebenarnya kita siap atau tidak?
Sudah siap atau belum?
Oh, gini, Pak.
Sebelumnya ya, gini perlu saya sampaikan.
Kalau anak-anak ini, mohon maaf nih, mohon maaf saja.
Selain Hugo Samir itu semuanya luar biasa itu anak-anak.
Anak luar biasa.
Karena boleh dikatakan.
Anak-anak ini sebenarnya mulai dari U22, U.
Dan itu selalu sama bersama-sama dengan saya gitu.
Ya, baik itu dengan Coach Indra Sjafri,
Juga bersama-sama dengan apa namanya Coach Sintayong.
Tergantung pemanggilan, tergantung kebutuhan tim.
Tapi kalau saya kan memang selalu ada.
Baik dengan ketika dengan Coach Indra Sjafri.
Maupun dengan Coach Sintayong kan selalu saya ada di situ.
Sehingga kalau kita berbicara berkaitan dengan mental anak-anak.
Siap untuk bertanding.
Coba dibayangkan aja kalau kondisi seperti kemarin.
Kan juga boleh dikatakan perjuangannya luar biasa.
90 menit tidak kebukti.
Mainnya juga luar biasa.
Kita akan siap juga menanti laga dari timnas Indonesia.
Yang paling, salah satu yang paling terdekat adalah Piala Asia ya, Pak Sumardji ya.
Untuk bulan depan ini kita ada FIFA Matchday senior lawan Brunei Darussalam.
Itu home and away tanggal 12 di Palembang, insya Allah kalau tidak ada perubahan.
Dan selanjutnya kita akan UW ke Brunei Darussalam.
Selanjutnya nanti bulan Januari U23 Piala Asia rencana.
Insya Allah direncanakan dilaksanakan di Qatar.
Oke, baik. Terima kasih.
Mudah-mudahan kita masih bisa melihat semangat dari timnas Indonesia.
Kemudian masih optimistis untuk melihat cetakan prestasi ya.
Dari timnas Indonesia kita.
Terima kasih Pak Sumarji.
Sudah bergabung dengan CNN Indonesia sore hari ini.